Gak akan mengubah keadaan yang udah terjadi.
Itu lebih milih gue.
Aku pengen tahu jawaban mereka berdua apa.
Apa ini tujuan mereka ke Papa?
Bener-bener tega ya kalian.
Gak usah pura-pura khawatir dengan kondisi Papa Surya.
Saya tahu yang kamu khawatirkan bukan papa.
Tapi diri kamu sendiri.
Jangan berlindung pada tameng orang lain.
Hanya untuk melindungi diri kamu sendiri.
ketua lo apa
ketua lo apa
ketua lo apa
Sa, suaranya dikecilin dong.
Ini kita lagi di rumah sakit, sayang.
Ya biarin aja, Ma.
Aku pengen tahu jawaban mereka berdua apa.
Apa ini tujuan mereka ke Papa?
Bener-bener tega ya kalian.
Gak usah pura-pura khawatir dengan kondisi Papa Surya, Elsa.
Saya tahu yang kamu khawatirkan bukan papa.
yang terima kasih
Terserah apa yang ada di pikiran kalian berdua.
Tapi gue gak setuju kalau lo bilang ke papa, Mbak.
Jangan kasih beban.
Dengan semua perbuatan kamu itu.
Lo maunya apa? Reina itu kan udah sama lo sekarang.
Lu udah bahagia kan sekarang?
Sayang, udah stop.
Bisa nggak usah teriak-teriak di rumah sakit?
Kalau kamu masih teriak-teriak.
Mbak akan panggil security.
untuk bawa kamu keluar dari sini
Kamu yakin gak apa-apa?
Kalau enggak kamu pulang aja.
Saya bisa ketemu sendiri sama pimpinan redaksi majalah Kapal.
Kamu gak usah khawatir.
Oke, tapi kalau misal kamu pusing atau nggak nyaman.
Bilang saya ya, jangan dipaksain.
Aku harus selesaikan semuanya hari ini juga.
Apa jangan-jangan gak berani datang kemari lagi?
Jadi datang atau enggak itu orang?
Ada apa?
kali ini aku mau ke rumah
mau ke rumah
kenapa mau ketemu gue
Waktu saya dan Elsa ada di hotel di Sentul.
Anda juga ada di hotel itu kan?
Anda juga yang mengirimkan baju tidur itu kan?
Ada hubungan apa Anda dengan Elsa?
Apa maksudnya ini semua?
Masih perlu ditanyakan lagi.
Atau menyimpulkan itu sendiri.
Lo mau mukul gue berkali-kali pun,
Itu gak akan mengubah keadaan yang udah terjadi.
Itu lebih milih gue.
Bukan cuma lo doang yang tahu.
Tapi semua orang bakal tahu.
Apa maksudnya besok?
Tunggu aja besok.
Dari hasil pemeriksaan.
Jadi saya tambahkan lagi.
Dengan pemeriksaan angiografi.
Jadi hasilnya bisa dilihat.
Kalau stres yang dialami Pak Surya.
Memicu kejang ke pembuluh darah arteri.
Gejala serangan jantung.
dan memperbaiki kondisi kondisi
Semoga setelah dengar kata-kata dokter.
Mbak Andin dan Al gak berani bilang ke papa.
Karena takut papa kenapa-napa.
Jadi seberapa berbahayanya, Prof?
Sangat menyakitkan dan berbahaya sekali.
Rasa.
Mbak.
untuk memperbaiki kondisi kondisi
untuk memperbaiki kondisi kondisi

Kan, Prof?
Semua serangan jantung.
Itu mematikan, Bu.
Lo bakal bunuh papa.
Kalau lo tetap nekat bilang ke papa.
Lo bener-bener jadi pembunuh.
Dan membawa penyesalan itu seumur hidup lo.
Tapi ada kabar baiknya.
Kalau serangan jantung yang dialami Pak Surya.
Itu tidak ada penyumbatan pada katup jantung.
Kalau ada penyumbatan itu sangat berbahaya sekali.
Karena aliran darah ke jantung akan berhenti.
Seperti yang dialami serangan jantung koroner.
Ini kejang arteri.
Besar kemungkinan masih bisa disembuhkan.
Kok jadi begini?